Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dikabarkan akan mendapat dukungan dari Partai Golkar.
Dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat tahun 2018.
Namun Ridwan Kamil menyatakan pihaknya baru dihubungi via telepon.
Dan belum ada surat pernyataan secara resmi terkait dukungan itu.
Sempat heboh terkait surat keputusan dari Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto.
Yang memberikan dukungan kepada calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Kini mulai menemui titik terang.
Orang nomor satu di Kota Bandung itu membenarkan.
Jika dirinya sudah dihubungi oleh petinggi Partai Golkar Nurdin Halid.
Yang menyatakan akan mengusungnya dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Namun Ridwan Kamil belum yakin karena belum adanya surat resmi.
Yang dikeluarkan oleh Partai Golkar terkait dukungan itu.
Melihat suratnya, baik fotokopi maupun aslinya, sehingga saya tidak bisa mengkonfirmasi bahwa itu sudah resmi, kira-kira begitu.
Jadi kalau betul via telepon dan aslinya itu ada, ya alhamdulillah.
Berarti menambahi jumlah koalisi saya dari Pak Nurdin Halid.
Sebelumnya Ridwan Kamil sudah mendapatkan dukungan resmi.
Dari Partai Nasdem, PKB.
Dan P3. Sementara itu, Ketua DPD.
Partai Demokrat Jawa Barat Iwan Sulanjana menyatakan.
partai demokrat jawa barat iwan sulanjana menyatakan
Masih bertahan dalam poros baru bersama Partai Gerindra.
Setelah sebelumnya poros baru ditinggal Partai Persatuan Pembangunan.
Yang mendukung Ridwan Kamil dan Partai Amanat Nasional.
Yang mendukung Deddy Mizwar.
Untuk poros baru memang harus kita akui.
Jadi sekarang kita lihat P3 sekarang ke RK.
Kemudian PAN ke Dede Miswar.
Tinggal sekarang Gerindra sama Demokrat.
Kita sementara masih tetap punya calon sendiri.
Ya kan di Demokrat masih ada Dede Yusuf.
Ada saya sendiri, kemudian ada Herman Khaeron.
Kemudian dari Gerindra itu masih ada Pak Burhanuddin.
Ada Pak Mulyadi.
Nah, itu nanti biarlah itu nanti ketua umum Gerindra.
Dan Ketua Umum Demokrat yang menyelesaikan.
Akan ke mana kita ke depannya.
Iwan menambahkan, poros baru ini tetap berkoalisi.
Untuk menghadapi pilkada 16 kabupaten kota di Jawa Barat.
Tim Liputan, Transmedia.